Perkembangan sektor ekonomi dan keuangan di seluruh dunia tidak dapat dipisahkan dari kemajuan teknologi serta gaya hidup masyarakat yang semakin modern.
Nah, hal ini mendorong munculnya financial technology atau fintech yang memberikan kemudahan untuk mengakses layanan keuangan.
Teknologi keuangan bahkan telah berkembang menjadi sebuah industri yang mendukung sejumlah sektor-sektor penting dalam perekonomian.
Seperti misalnya pertanian dan juga sektor finansial atau pinjam meminjam misalnya.
Nah, selain berbagai kemudahan, fintech juga mendorong kemandirian masyarakat di bidang finansial.
Nah, bagaimana fintech membuka akses layanan keuangan bagi masyarakat dan apa-apa saja produk dan layanan yang terdapat dalam fintech ini.
Kita simak pembahasannya dalam Insight.
Kali ini bersama saya Desi Anwar.
Kemajuan teknologi telah mendorong munculnya berbagai inovasi, ini termasuk di bidang keuangan.
Fintech atau financial technology itu adalah salah satu contoh inovasi teknologi yang menjadi solusi bagi kebutuhan layanan keuangan yang semakin meningkat.
Financial technology, fintech, atau teknologi keuangan adalah inovasi di bidang teknologi untuk memenuhi kebutuhan akan akses terhadap layanan jasa keuangan yang semakin meningkat.
Kebutuhan jasa keuangan ini terdapat di beberapa sektor bisnis dan sektor-sektor.
Lain yang terdapat di masyarakat.
Antara lain, lembaga keuangan mikro, usaha mikro kecil menengah atau UMKM, pertanian dan perikanan, serta pendidikan.
Salah satu fintech yang mendukung sektor pertanian adalah TaniHub.
TaniHub merupakan layanan jasa keuangan berbasis web yang membantu petani memasarkan hasil pertaniannya.
TaniHub menghubungkan petani dengan pihak konsumen seperti rumah makan, hotel, dan peritel produk pertanian.
Dengan TaniHub, para petani dapat memasarkan hasil pertanian mereka secara langsung tanpa melalui tengkulak.
Selain sektor pertanian, ada juga fintech yang mendukung usaha mikro kecil menengah atau UMKM, seperti KoinWorks.
Koinworks menyediakan layanan lending atau pinjaman dengan menghubungkan penyedia dana dan para peminjam.
Melalui KoinWorks, peminjam dapat memilih sejumlah layanan yang sesuai dengan kebutuhan keuangannya.
Seperti pinjaman bisnis, pendidikan, dan kesehatan.
Munculnya teknologi keuangan yang menggerakkan perekonomian masyarakat sedikit banyak dapat berkontribusi untuk meningkatkan pertumbuhan ekonomi nasional.
Setelah tumbuh pesat di negara-negara maju, teknologi keuangan atau fintech kini mulai berkembang di Indonesia.
layanan fintech bahkan merangkul
Fintech itu bahkan merambah ke berbagai sektor yang menjadi kebutuhan masyarakat.
Financial Technology atau FinTech adalah layanan keuangan atau perbankan melalui platform yang berbasis teknologi.
Pesatnya perkembangan industri fintech ditandai oleh meningkatnya investasi pada industri fintech secara global.
Nilai investasi industri fintech secara global meningkat dari 3 miliar dolar Amerika Serikat pada 2013.
Menjadi lebih dari 12 miliar dolar Amerika pada 2000.
Dan pada 2015 investasinya kembali meningkat mencapai 20 miliar dolar Amerika.
Amerika adalah negara dengan jumlah industri fintech terbesar, mencapai lebih dari 4 juta perusahaan, yang disusul India dengan jumlah mendekati 2 juta perusahaan.
Di Indonesia, bisnis fintech juga berkembang pesat dan mencakup sejumlah bidang.
Otoritas Jasa Keuangan atau OJK adalah regulator yang mengatur dan mengawasi sektor usaha.
Usaha jasa keuangan termasuk fintech. OJK.
Membagi bisnis fintech dalam 6 kategori berdasarkan layanannya, yaitu lending atau pinjaman.
Asuransi, pembayaran, internet banking, donasi, dan manajemen keuangan.
OJK juga mengelompokkan bisnis fintech berdasarkan pelakunya, yaitu fintech yang dikembangkan oleh perusahaan telekomunikasi.
Lembaga jasa keuangan di bawah pengawasan OJK, dan kelompok usaha startup.
Graviar Di Kresnantyo, CNN Indonesia.
Dan bagaimana fintech membuka akses bagi masyarakat terhadap layanan keuangan dan sampai sejauh mana perkembangan fintech di Indonesia.
Setelah informasi berikut kita akan bahas lebih lanjut bersama narasumber yang akan hadir di studio.
Tetaplah bersama Insight.
Ya, kita kembali dalam Insight.
Besarnya kebutuhan masyarakat akan dana pinjaman untuk berbagai kebutuhan merupakan potensi bisnis yang terus digali oleh berbagai lembaga keuangan.
Nah, KoinWorks merupakan salah satu fintech yang memanfaatkan potensi ini dengan mempertemukan peminjam.
Seberapa besar potensi di bidang dana pinjaman ini dan bagaimana sistem peminjaman dananya?
Kita sudah bersama dengan Benedicto Haryono, pendiri dari KoinWorks.
Terima kasih atas kehadiran Anda.
Ini fintech ya, financial technology atau teknologi keuangan ini sekarang saya lihat sudah semakin banyak ya startup startup dengan basis keuangan itu sendiri.
Nah, KoinWorks apa kira-kira yang bisa ditawarkan dan khususnya.
Untuk apa saja ini bisa digunakan?
Oke, KoinWorks ini kita membangun platform ini untuk suatu platform di mana para orang-orang seperti Anda dan saya bisa saling membantu orang-orang lain sekitar kita.
Jadi siapa pun bisa menjadi pendana di KoinWorks dan hanya dengan 100 ribu aja udah bisa mulai membantu memberikan pinjaman ke orang-orang yang membutuhkan untuk tujuan-tujuan produktif.
Jadi ini sebenarnya pinjaman cash ya?
Cash, ya, cash. Bentuknya cash.
Selama ini mungkin dari fintech fintech yang ada, apa kira kira yang membedakan yang Anda tawarkan itu?
Kalau kita memang fokusnya kan misinya kita adalah value creation ya.
Di mana semua pengguna platformnya kita ini mendapatkan sesuatu yang lebih gitu.
Nah, oleh karena itu kita lebih fokus ke pinjaman-pinjaman yang sifatnya memang produktif.

Saya lihat juga ada misi sosialnya ini kalau pendidikan, kesehatan dan juga.

Saya ingin tahu biasanya ide awal untuk kenapa akhirnya fokus ke startup semacam ini dan bukan ke misalnya produk-produk lain itu apa?
Sebetulnya kita memang saya dan co-founder saya Will, sewaktu kita memikirkan ide ini,
Ini bukan ide original ya.
Jadi kalau di luar negeri kan memang sudah ada yang peer to peer lending kan sudah ada 10 tahun kira-kira ya.
Tapi kita melihat itu sebagai suatu potensi yang kita modifikasi.
Dan bisa adapt di Indonesia untuk menjadi sesuatu yang lebih dari peer-to-peer lending biasa. Dari segi kata.
Bahwa ini kita bisa membuat platform ini.
Mempunyai misi sosial dan mempunyai dampak sosial yang.
Masih sangat dibutuhkan, betul. Apalagi khusus untuk Kesehatan.
Kesehatan, pendidikan, dan lain sebagainya. Untuk permodalan yang UMKM itu, kira-kira.
Kira siapa siapa untuk bisnis apa saja?
Yang ditujukan? Sekarang Apalagi
Kalau misalnya lendingnya 100 ribu.
Itu apa yang bisa dilakukan ya?
Lendingnya kan 100 ribu.
Tapi pinjamannya kita bisa.
Sampai 250 juta. Oh gitu, ada.
Plafonnya bisa 250 juta.
Pinjamannya minimum 10 juta.
Jadi satu peminjam.
Bisa memiliki 100 atau even 1000.
Oke, jadi resikonya.
Juga bagi para pendana juga tidak.
Terlalu besar ya. Betul.
Siapa siapa yang dijadikan tujuan?
Atau target market khususnya untuk.
Pendanaan seperti ini? Jadi untuk
Peminjam ya, target market peminjam untuk.
UMKM itu kita lebih fokus.
Usaha-usaha yang mempunyai online presence.
Jadi kita kerjasama dengan.
Di Indonesia yang paling besar.
Dan paling pertama dengan kita adalah Lazada.
Dan sekarang kita juga sudah kerjasama.
Dengan Tokopedia.
Dua, tiga lagi yang kita.
Sebentar lagi ya, mesti kita lagi.
Tahap penjajakan lah.
Jadi ini bukan misalnya orang yang.
Tidak memiliki online presence gitu, tapi misalnya.
Ingin membuat suatu usaha kecil.
Restoran misalnya atau warung.
Target audience yang ditujukan.
Dengan adanya peer to peer lending ini?
Itu 3 tahun lagi, Bu.
3 tahun lagi. Kita sedang membangun teknologinya.
Membuat produk ini menjadi.
Asal seseorang mempunyai mobile phone, smartphone, itu bisa kita layanin.
Semakin banyak ya orang yang memiliki.
Tahun lalu ya kalau tidak salah. Sampai ini berapa orang foundernya? Saya dan Wila.
Mendapatkan ini fundnya? Angel investorsnya Sesudah 9 bulan kira-kira. Sudah 9 bulan ya. Ya, jadi Itu kira-kira untuk
Ini yang harus dibiayai.
Dan Will sendiri?
Ya, kira-kira ya di bawah 5 miliar.
Sih mesian sih. Tapi lumayan ya.
Ini apa untuk membangun?
Ininya, aplikasinya atau?
Jadi kita memang investasi.
Sangat banyak untuk membangun.
Teknologi yang namanya machine learning.
Dan AI. Itu nantinya akan dipakai.
Untuk credit underwriting-nya.
Jadi mengakses credit
Worthiness dari seseorang nantinya itu berdasarkan.
Big data. Jadi data-data apa pun.
Yang ada nantinya itu.
Kita pakai untuk melihat.
Bahwa ini orang.
Bener nggak sih bisnisnya bagus atau enggak.
Customer tuh suka nggak produk dia.
Nah, ini yang nanti menjadi.
So how does it work? Kalau kita misalnya kan ada.
Terus yang harus menjadi.
Member ya? Harus subscribe.
Atau? Kalau untuk pendana.
Menjadi member itu free ya.
Jadi tinggal masukin satu.
Halaman mengenai basic data.
Nama, dan tinggal upload KTP.
Sama mobile phone, udah jadi pendana.
Kalau sudah di approve account-nya.
Tinggal masuk ke website kita, bisa.
Lihat pinjaman mana aja yang sedang lagi tahap.
Pendanaan. Nah, Anda
Pilih, oh saya suka pinjaman yang ini, yang ini.
Saya paling ambil 200 ribu, 300 ribu.
masing masing nanti check out kira kira dua juta misalnya
Tinggal melakukan pembayaran saja nantinya.
Kalau peminjam? Kalau peminjam.
Sewaktu dana pinjamannya itu.
Dicairkan. Jadi kalau
Sewaktu mereka masukkan aplikasi.
Dan kalau nantinya tidak.
Berhasil pendanaan ya mereka tidak bayar.
Iya, luar biasa. Ini.
Peer to peer. Jadi artinya ya saya.
Bisa meminjamkan kepada Anda.
Tanpa lewat perantara misalnya.
Lembaga keuangan atau institusi keuangan.
Yang formal. Menarik sekali, Ben.
Tapi kita istirahat sebentar. Kita akan.
Lanjutkan, masih panjang ya.
Perjalanan diskusi kita setelah informasi berikut ini.
Kita akan lanjutkan pembahasan.
Khususnya mengenai teknologi.
Fintech yang bergerak.
Di bidang pertanian.
Siapa dia? Tetaplah bersama Insight.
Iya, kita kembali dalam Insight. Topik kita kali ini fintech.
Nah, perkembangan fintech atau
Telah merambah berbagai sektor termasuk.
Dan salah satunya adalah.
TaniHub. Melalui TaniHub, petani.
Dapat lebih mudah memasarkan produk pertanian.
Mereka langsung kepada.
Konsumen ya. Kedengarannya menarik.
Sekali ya. Nah, bagaimana bentuk layanan yang ditawarkan?
Oleh TaniHub dan apa saja.
Manfaat yang diperoleh oleh petani maupun.
Konsumen. Sudah ada di studio.
Bersama saya Ivan Aris Sustiawan, pendiri.
TaniHub. Dan saya juga masih.
Ditemani oleh Benedicto Haryono, pendiri.
Kembali. Ben, tadi kita sudah.
Berbicara dengan Ben ini, kalau Ben.
Peer lending ya, untuk pinjam meminjam.
Uang itu dengan mudah.
Itu bisa meminjam sampai 200.
Sekarang ini kalau TaniHub kan lebih ke.
TaniHub itu? Apakah
Ini dalam kepala saya mungkin bisa.
Membeli sayur tinggal hanya lewat aplikasi.
Itu terus langsung datang ke rumah dan lain.
Apa bentuknya?
Saya kenalkan dulu bahwa TaniHub itu berdiri.
Tahun 2015 November. Konsep.
Jual barang-barang pangan. Di mana.
End user lah pembelinya. Waktu itu.
Skalanya masih sekitar.
Sekitar hampir 6 bulan.
Kita merasa bahwa impact-nya masih.
Kecil nih buat petani. Nah.
Akhirnya di bulan Juli kita putuskan kita.
Merubah konsepnya dari yang
Tadinya e-commerce menjadi marketplace.
Marketplace perbedaannya? Perbedaannya.
Untuk marketplace kita lebih mengutamakan.
Sasar untuk B2B-nya. Kenapa? Karena
Ini yang memberikan impact pada petani.
Masalah sekarang terjadi adalah petani itu punya.
Keterbatasan masuk ke market.
Kalaupun masuk ke market, mereka.
Tidak bisa menghadapi dengan trading termnya.
Contohnya dengan 1-2 bulan payment.
Nah, ini yang kita hadir di situ.
Kita hadir di mana kita langsung menjembatani.
Mereka dengan para pembelinya dalam.
Bulky, di mana kita membayar lebih.
Awal ke mereka dan kita menerima.
Dengan Tempo dan klien kita, which is itu adalah.
Catering. Dan pembayarannya itu.
Pembeliannya itu juga tentu saja dengan.
Harga pasar ya. Pasti, ya, sehingga.
Petani bisa kesempatan untuk mendapatkan harga.
Lebih baik yang selama ini mereka cuma bisa.
Jual ke satu, dua, tiga orang dan mereka.
Tidak punya negosiasi yang cukup baik.
Nah, dengan TaniHub mereka bebas tentukan harganya.
Disparitas harga antara di level petani.
Dengan level konsumen itu akan semakin kecil.
Tidak seperti sekarang.
Tapi distribusi dari produk produk itu sendiri.
Dibantu dilakukan oleh.
TaniHub yang sebagai pembeli ya dari produk produk itu.
Jadi pembelinya itu adalah tadi.
Adalah horeca dan hotel restoran.
Catering dan modern retailer. Nah, kita
Horeca.
Ini istilah-istilah ini mungkin Ivan yang ngerti ya.
Catering, itu istilah yang retail.
Orang di masih paham lah gitu mengenai Apotekar.
Nah, kita mencoba menjembatani.
Di situ, di mana kita bantu mengedukasi petani.
Bagaimana menjual secara online, kita fasilitasi.
Mengenai logistiknya.
Juga kita memberitahu mereka bagaimana cara menghitung logistiknya.
Nah, ini ada proses yang panjang.
kita tidak bicara mengenai hanya enterprise yang saja
Tapi kita bicara mengenai social enterprises buat si petaninya.
Nah, bagaimana bisa terjadi?
Di sini ada tampil.
Bagaimana sekarang ini? Ini kan.
Ini ada, saya dengar ini.
Kelihatannya cukup besar sih karena saat ini.
Yang sulit dimiliki oleh petani. Pertama mereka.
Akses terhadap pasar dan juga untuk.
Menentukan harga dan biasanya mereka sangat tergantung.
Kepada pihak ketiga dan lain sebagainya.
Oke, sekarang saya tanyakan ini.
Dari apa keuntungan.
Atau yang benefit yang bisa.
Didapatkan baik dari petaninya.
Itu sendiri maupun horekanya ini.
Sendiri dari segi harga dan.
Kualitas lah istilahnya.
Nah, kalau dari sisi petani.
Pertama, aksesnya sangat luas.
Mereka bisa berhubungan langsung dengan pemain.
Pelaku bisnis di pangan di seluruh Indonesia.
Bahkan mereka bisa ekspor.
Yang kedua adalah mereka punya kebebasan.
Untuk menentukan harga mereka sehingga tidak lagi.
Ada alasan bahwa mereka ditekan harganya lebih murah.
Segala macam nggak ada lagi.
Tapi pasti ada ininya lah, ada margin lah istilah mereka.
Pasti, pasti. Nah, kita mengambil markup yang
Wajar dari harga petani dan petani tahu.
Persis berapa margin yang kita ambil.
Jadi sangat transparan gitu loh.
Dan kita sangat fleksibel sekali.
Nah, di situ kita berhadapan dengan petani.
Kita sampaikan bahwa aksesnya luas.
Permintaannya juga akan sustain.
Jangka panjangnya dan mereka dapat itu.
Yang lebih banyak. Oke, nah sejak satu tahun ini.
Sudah berapa kerjasama dengan
Petani sekarang? Jumlah petaninya.
Berapa dan di wilayah mana saja ini?
Kita sejak kita putuskan di Agustus atau Juli.
Untuk marketplace kita sudah kerjasama.
Di beberapa daerah seperti Boyolali.
Banjarnegara, Ciamis, Brebes.
Di mana sudah terkumpul lebih dari
Poktan. Poktan itu ada kelompok.
Tani, di mana satu Poktan itu.
Orang petani untuk komoditi yang sama.
Nah, itu yang sedang kita garap.
Kita mau cover semua.
Jawa untuk supply-nya.
Supaya bisa cover juga.
Nasional untuk demand-nya.
Untuk mendapatkan para petani ini.
Awalnya itu Ivan, saya tertarik ini background.
Anda apa sebenarnya lebih ke.
Ini kan aplikasi finansial.
Menjadi petani juga gitu selama ini.
Kebetulan saya lama di retail.
Ya, saya juga pernah juga di beberapa retail.
Besar lah, sekitar 10 tahun saya pernah.
Saya setahun lama di digital e-commerce.
Gitu loh. Saya pernah bergabung.
Di Happy Fresh, saya pernah bergabung.
Di A2B, di logistik. Nah, sekarang.
Saya pegang sendiri di my own venture.
Di TaniHub.
Nah, kenapa saya tertarik di sini? Karena di sini.
Tidak hanya bicara mengenai keuntungan komersial.
Selama ini petani selalu.
Dipinggirkan, nggak ada yang tertarik.
Tapi sekarang kelihatan lebih ini, lebih seksi.
Dengan menggunakan teknologi gadget.
Inilah dari segi harga mereka.
Juga bisa menentukan.
Ini transisi. Pada saat kita ke lapangan.
Kita lihat banyak generasi tua yang masih bertahan.
Di sektor pertanian. Nah,
Regenerasi ini kita butuhkan. Nah, pada saat kita datang
Dengan konsep ini, banyak beberapa.
Generasi muda yang tertarik. Wah, ini.
Kita tunggu-tunggu nih, Pak. Selama ini.
Kita cuma dengar, wah, digital e-commerce.
Segala macam. Kok nggak ada yang main?
Ke pertanian yang benar real. Nah.
Kami datang, kami beritahu mereka.
Kami ajarkan, kami berikan mereka.
Dunia luar seperti apa.
Petani yang menggunakan ini.
Terus terang seperti apa?
Petani mereka kan begitu.
Kerja keras, menanam.
Kemudian tantangannya juga.
Banyak, ada hama atau harga harga.
Pupuk dan lain sebagainya itu.
Itu kan banyak sekali.
Dihadapi oleh seorang petani ini.
Bisa lebih efisien mereka.
Petaninya dengan memiliki atau menggunakan.
Itu yang harus kita capai objektifnya.
Karena dengan kita menawarkan.
Solusi apa melalui TaniHub.
Kita berharap bahwa mereka fokus saja.
Bertani di masing-masing.
Desa mereka dan cukup.
Menjangkau dunia hanya dengan satu klik di.
Aplikasi kami gitu loh. Jadi ibaratnya.
Menjangkau dunia hanya dengan seperti.
Memegang remote control di TV. Oke juga.
Contohnya misalnya dari ladang.
Sampai akhirnya ke Horeca itu.
Dan ke meja konsumen, step-stepnya.
Seperti apa? Oke, step awalnya mereka.
Mendaftar, setelah itu kita lagi pelatihan ke mereka.
Dan kita membuat user dan login.
Buat mereka sebagai vendornya, sellernya.
Nah, mereka mengisi semua tuh dari mulai.
Service levelnya. Itu dibantu? Dibantu.
Dibantu. Kita guide mereka, kita.
Call mereka, bahkan kita kunjungi mereka.
Perpoktannya kita ajari.
Mereka sampai benar-benar mereka ngerti.
Bagaimana mereka bisa melek itu semua.
Nah, ini kita dampingi mereka sampai mereka.
Betul-betul paham betul bagaimana cara mengisinya.
Ada banyak pertanyaan pasti, tapi.
Ujungnya adalah mereka paham bagaimana berjualan secara online.
Nah, ada contoh sukses.
Dari satu poktan itu.
Yang misalnya selama ini mereka.
Tidak memiliki pasar.
Dan tidak bisa menentukan harga dari segi pendapatan.
Juga tidak mencukupi sehingga.
Setelah beberapa bulan menggunakan TaniHub ini.
Terasa ada perbaikan.
Khususnya dari segi ekonomi.
Kita baru mulai di September ya.
Kita udah launching ini di November.
Kita sudah ada salah satu.
Poktan beras organik namanya.
Yang ada di Boyolali.
Kita baru kemarin ketemu mereka di sana. Nah.
Mereka kelompoknya terdiri dari 85 petani.
Sekitar kurang lebih.
Dan selama ini mereka biasanya menjualnya ke mana?
Nah, menjualnya ke Jakarta tetapi melalui pihak ketiga.
Dan itu tidak.
Satu dua, tapi.
Nggak sustain. Sementara petani.
Anggota mereka selalu memberikan.
Padinya setiap hari. Nah, ini yang membuat
Mereka jadi bingung, waduh kalau pada saat tidak ada permintaan.
Otomatis kan uang mereka tertanam di situ.
Nah, mereka sedang kita coba.
Mereka kita kasih promosinya.
Mereka menjual dengan harga yang lebih baik.
Dan mereka mendapatkan komitmen sekitar 1 ton.
Nah, ini yang sedang kita garap.
Karena kita juga mencari.
Menyasar ke beberapa klien seperti.
Kita banyak di situ namanya Berry Kitchen.
Ada black garlic, ada juga.
Kuliner, that's our world lah gitu.
Oke, ini rata-rata.
Sekarang apa yang dijual?
Pangan-pangan apa saja yang sudah.
Termasuk dalam TaniHub ini.
Dan ke mana mana saja? Apakah ini horeca?
Kota kota besar atau di mana saja?
Produk yang kita jual itu kategorinya ada.
Beberapa macam. Pertama adalah buah.
Sayur hasil ternak.
Dairy. Nah, produk-produk itu.
Yang terus akan berkembang kita coba lengkapi.
Nah, karena kita jualnya.
Bulky dalam bentuk sekitar setengah ton.
1 ton, 1,5 ton. Nah, ini yang dibutuhkan oleh.
Beberapa B2B, which is selama ini mereka mungkin.
Membeli langsung ke modern market.
Atau mungkin pasar induk secara tidak langsung.
Yang menarik adalah.
Kita tawarkan ke mereka.
Dan kami kasih pembayaran tempo.
Kenapa bisa Tempo? Ya karena kami.
Disupport dengan Bank Bukopin sebagai salah satu.
Eksklusif partner kami yang.
Mereka mau bantu kita walaupun.
Kita baru pesan baru. Ini nggak pernah terjadi.
Oke, jadi ini sangat terbantu ya.
Dengan ada jaminan itu dari bank itu sendiri.
Kita ada kerjasama Bank Bukopin.
Exclusive partner kita, di mana mereka sangat concern.
Dan mereka mau memberikan kesempatan ke kita.
Untuk membantu bisnis ini.
Ini sebelum kita break.
Ini jadi sebenarnya baru jalan beberapa bulan ya.
Masih belum terlalu lama ya.
Berapa jumlah horeca?
Atau hotel, restoran, dan catering yang menjadi partner?
Ya, partner kita.
Sekitar masih di bawah 10 lah.
Untuk yang sifatnya partnership ya.
Kalau non partnership kita sedang mendapat.
Sekitar 10-an gitu. Nah, ini karena
Marketplace baru, kita baru launching, tentu.
Ini masih kita perkuat lagi nih.
Petani-petani segala macam. Tapi ini menarik sekali.
Karena apalagi misi sosial di balik itu.
Dan juga tadi Ben ada misi sosialnya.
Memberikan pinjaman misalnya.
Untuk kepentingan kesehatan, edukasi.
Dan juga memberikan akses terhadap modal ya.
Bagi UMKM. Tapi kita istirahat sebentar.
Ivan dan juga Ben. Dan.
Apa saja peluang dan tantangan ya yang dihadapi.
Oleh bisnis teknologi keuangan ke depan.
Kita akan lanjutkan pembahasannya.
Sesaat lagi tetaplah bersama Insight.
Ya, kita kembali dalam Insight Indonesia.
Menjadi salah satu negara pengguna internet.
Terbesar di dunia dengan jumlah yang mencapai 93.
sembilan puluh tiga empat juta orang
Dan pengguna telepon pintar.
Atau smartphone pun juga mencapai
tujuh puluh satu juta orang
Nah, ini tentu saja menjadi potensi besar untuk.
Membangun ekosistem perdagangan.
Pemerintah pun menargetkan Indonesia dapat menjadi
Negara ekonomi digital terbesar di Asia pada Asia Tenggara.
Khususnya pada tahun 2020.
Nah, sejauh mana peluang dan tantangannya?
Saya masih ditemani oleh Ivan Ari Sustiawan.
Ben dan juga Ivan.
Luar biasa ini.
Inovasi inovasi, tapi inovasi tapi sebenarnya.
Ini adalah bisnis yang lama ya.
Mungkin selama ini kita kalau misalnya.
kalau ben dan juga insight

Kita perlu pinjaman, kita ke bank, atau kalau tidak.
Dan di situ kan mungkin harus ada kalau ke bank.
Harus mengisi formulir dan ada persyaratan.
Harus punya kolateral.
Tapi kalau ke money lender biasanya.
Bunganya itu tinggi dan lain sebagainya.
Belum nanti dikejar-kejar oleh debt collectornya.
Kalau tidak bisa membayar.
Sementara kalau Ivan luar biasa, TaniHub.
Jadi selama ini misalnya petani mereka.
Kesulitan mendapat pasar.
Mereka mungkin tidak paham terhadap.
Bersaing harganya dan lain sebagainya.
Ternyata mendirikan semacam marketplace.
Dengan TaniHub-nya itu sendiri.
Nah, Ben, tantangannya.
Ya, ini kan pada akhirnya.
Apa yang Anda bangun kan juga bisnis itu sendiri.
Bisa ceritakan bisnis modelnya itu.
Sebenarnya seperti apa?
Dan pertanyaan yang sering ditanyakan.
Itu nanti rata-rata dari.
Kita sebetulnya udah
Cukup sering kan ya sebenarnya.
Meminjamkan ke teman atau.
Pinjam dari orang tua.
Itu kan udah sering. Tapi jangan lupa balikin ya. Iya.
Kalau pinjam ke orang tua biasanya.
Kita lupa bayarnya. Nah, ini ada bunga ya.
Nah, makanya ini bagaimana nanti?
Apakah ada termnya?
Nanti bunganya seperti apa.
Dan juga peran Anda di KoinWorks.
Sebagai perantara ya pada.
At the end of the day kan Anda bukan sebuah yayasan yang.
Memberikan layanan ini secara cuma-cuma.
Betul. Tentunya kan kita.
Membuat suatu usaha ini.
Kita juga harus.
Ada profit juga. Tapi kita melihat ini ada.
Social impact-nya gitu ke masyarakat.
Luas ya. Tapi kembali lagi.
Ke modelnya kita itu.
Orang udah sering saling pinjam.
Meminjam antara satu dengan satu atau mungkin.
Satu dengan lima orang gitu maksimum ya.
Tapi kita dengan membuat suatu marketplace.
Seperti ini, mereka bisa mempunyai.
Dan pendana pun bisa memberikan ke.
1.000, 10.000.
Peminjam nantinya gitu. Banyak sekali dan mereka.
Jadi bisa diversify sendiri. Dan pendanaan ini biasanya.
Dan mereka malah juga bisa.
Mensupport memberikan pendanaan ke.
Mereka juga lebih suka gitu.
apakah mereka lebih suka dengan edukasi
Nah, selama ini profil pendananya itu seperti
Dan dari usianya.
Itu siapa siapa saja? Usia.
kebanyakan dari dua puluh lima tiga puluh lima
Sekarang ini mesti kebanyakan.
Orang yang punya pekerjaan.
Di bidang finansial atau punya.
Pengalaman di bidang finansial.
Tapi ada juga sekarang lumayan.
Banyak malah mahasiswa udah mulai ikut.
Itu meminjamkan juga?
Untuk meminjamkan dana juga. Tapi Sedikit-sedikit.
In it for them gitu? Apa?
Tapi apakah pasti ada dong.
Apa yang kita sebut bunganya. Nah, ini bunganya.
Itu kira-kira berapa? Bunganya kalau kita.
Ngomong secara simple rate ya, itu dari 0,7.
tujuh puluh lima sampai satu enam puluh tujuh
Per bulan. Nah, itu kan kalau
Efektif itu kira-kira dari.
Nah, ini cukup atraktif ya. Walaupun kalau kita.
Punya kredit, kartu kredit kan juga.
Bunganya kan lumayan Ya, ini kita lebih.
Murah dari kartu kredit mesian kan ya. Nah, bagi
KoinWorks itu sendiri apa?
Skema revenue tadi belum dijawab loh Ben.
Jadi kalau kita skema.
Itu berdasarkan service fee aja.
Jadi kita nggak ngambil interest margin sama sekali.
Itu hanya berdasarkan successful transaction.
Dan kita lihat, kita kan kerjasama dengan.
Partners-partners kita ya. Yang tadi.
Disebutkan misalnya ada asuransi seperti.
Allianz dan lain sebagainya itu.
Termasuk dalam.
Allianz hanya memberikan kita service.
Jadi peminjam kita di cover oleh.
Asuransi jiwa oleh Allianz.
Tapi kerjasama misalnya.
Dengan kita punya e-commerce punya.
Kerjasama dengan Lazada, Tokopedia ataupun.
Dengan sekolah-sekolah dan dengan rumah sakit.
Itu kita membuat.
Suatu nilai tambah ya.
Di suatu ekosistem.
Nah, itu juga kita pasti bisa.
Mendapatkan sesuatu dari nilai tambah tersebut gitu.
By the way, ini sebenarnya TaniHub juga bisa ini ya.
Memanfaatkan ini lending ini.
Khususnya bagi para petani yang ingin memiliki.
Akses modal. Tapi ya sebelum ke
Anda pertanyaan yang sama, tapi Ben.
Untuk misalnya bagaimana.
Apa yang menjadi kekhawatiran?
Mereka atau harapan mereka supaya.
Investasi mereka juga terhadap KoinWorks.
Sesuai kan dengan.
Investasi pendana atau investasi?
Karena kan katanya Anda kan mendapatkan.
Mesti di tahap pertama dari business plan-nya kita.
Di stage 1, di mana kita lebih fokus.
Memang ke partnership based model ya.
Jadi memang kalau
TaniHub, kita bisa habis ini bicara. Oke.
Oke sih untuk kerjasama juga. Tapi.
Stage pertama kita melalui.
Justru kerjasama dengan platform, kenapa?
Karena platform lebih mengenal.
Para pengguna-pengguna mereka. Jadi.
Para merchant di Lazada.
Misalnya Tokopedia, mereka lebih tahu sendiri.
Mengenai track recordnya.
Salesnya mereka, customer review semuanya kan.
Mereka tahu gitu.
Jadi dari segi.
Risk, risiko, kita udah bisa.
Belajar dan kita bisa mulai.
Risk assessment yang lebih bagus ya.
Karena kita mendapatkan data.
Seperti ini. Nah, stage kedua.
Kita baru mulai masuk ke partnership yang lebih.
Secondary. Jadi apakah
Bukan data primary ya. Data primary itu.
Mungkin kita langsung tahu data salesnya dia, data.
Customer berapa gitu ya. Kalau secondary itu.
Mungkin bukan berbentuk data yang langsung.
Berbentuk sales, tapi kita tahu perputaran uang misalnya.
Contohnya gitu ya. Nah, kalau yang
Sudah mature, jadi nantinya.
Petani gitu, misalnya di Jawa Timur atau di mana.
Di Nusa Tenggara, mereka asal punya.
Memberikan kredit. Oke, kalau kita bicara stage ke.
Sekarang stage pertama.
Masih ya. Nanti kedua ketiga ini berapa?
Kalau biasanya startup.
Kan waktu panjang itu 6 bulan.

Ini cukup ambisius ya. Dan kalau kita lihat.
Pengguna mobile phone, pengguna.
Gadget itu di Indonesia kan semakin lama.
Semakin meningkat. Ivan mungkin.
dari jawa timur pun lagi eres
Ada banyak edukasi ya yang dilakukan.
Sekarang sudah mulai ini para petani kita sudah tidak.
Hal yang pertama kali challenge kita adalah orang.
Pesimis gitu loh. How come you want to
Jump into farm gitu, with the farmers gitu ya. Tapi buat kita adalah oke, kita.
Merasa bahwa ya ini panggilan.
Kita lah gitu. Nah, kita ajarkan mereka. Nah, most of them sebenarnya sudah familiar, sudah tahu perkembangan mengenai e-commerce segala macam.
Jadi mereka tahu nama si A, si B, mereka sebutin semua atau hafal.
Cuman kita datang bukan something yang surprise buat mereka sebenarnya. Hanya saja mereka perlu difasilitasi bagaimana cara penggunaannya.
Nah, kebetulan kita baru mengawali yang model sekarang ini adalah dengan web base-nya. Next kita akan mobile larinya gitu.
Nah, ini yang cukup menarik sih. Mereka sangat antusias, tengah malam kita training mereka, di gelap-gelap dengan rumah mereka, mereka menyaksikan itu. Gitu.
Anda berapa orang?
Kita founder itu ada enam orang, which is yang aktif di manajemen itu ada sekitar empat orang.
Nah, kita punya tim sekitar 12 sampai 15 orang. Ini masih dalam bootstrap levelnya gitu.
Nah, kita mau tunjukin nih sama investor bahwa kita bisa running gitu loh.
Kalian sudah mendapatkan investor?
Itu masih usaha sendiri ya?
Ya, kita masih usaha sendiri, kita sambil lihat wait and see gitu ya.
Kita mau tunjukin juga ke investor bahwa kita nggak tangan kosong nih gitu loh. We bring something.
Dengan begini aja kita bisa convince Bukopin untuk support kita.
Gitu loh. That's why that's our value lah kita mau tunjukkan ke mereka. Gitu.
Nanti kira-kira kalau misalnya bisa mendapatkan investor, Anda melakukan pitching, nah ini sustainability-nya itu nanti akan seperti apa?
Dan juga ya business model atau revenue yang paling diharapkan itu bisa didapatkan dari mana gitu.
Nah, kalau untuk bisnis model simple sih.
Nah, ini yang kita mau lakukan untuk yang B2B-nya gitu.
Nah, dari situ kita berharap kita bisa grab market secara Jawa dan luar Pulau Jawa gitu loh.
Oke, saya tertarik strategi Anda untuk melakukannya itu seperti apa?
Karena at the end of the day, pada akhirnya ini kan harus ada volumenya ya, harus ada scalability-nya.
Apalagi tadi juga bicara mengenai ekspor dan lain sebagainya.
Saat ini masih atau baru ya 10 misalnya Horeca atau hotel, restoran dan catering yang ada.
Ada kerjasama sama berapa 25 ya Poktan atau.
Betul. Nah, ini kita garap nih sama-sama.
Karena kelebihannya mereka bergabung sama kita, satu adalah mereka tidak perlu lagi orang procurement yang terlalu banyak.
Anda bisa bayangkan ya, kalau mereka punya orang buyer sekitar 50 buyer, 30 buyer untuk visit ke masing-masing daerah.
Dari mana? Dari Brebes, dari Malang, dari Surabaya, dari segala macam daerah.
Tapi Anda sendiri bagaimana? Ini kan harus ada data yang dimiliki.
Berarti harus ada effort melakukan riset, network para petani ini kan harus digunakan.
Nah, kita punya tim yang memang mereka benar-benar militan lah.
Punya jaringan di bawah gitu loh. Kita punya tim di Jawa Tengah, kita punya tim di Jawa Timur, kita punya tim di Jabodetabek maupun di Jawa Barat maupun Banten.
Nah, tim ini yang bergerak nih ke bawah.
Dan kita mengadakan yang namanya sosialisasi atau workshop dengan biaya kita sendiri.
Jadi mereka kumpulkan tuh sekitar 50 poktan.
Di suatu restoran, di suatu rumah makan, kita presentasi, sosialisasi ke mereka.
Dan itu cara kerja kita.
Kita benar-benar mandiri ya, kita sama saat ini belum melibatkan kolaborasi dengan departemen-departemen kementerian ya.
Kita masih benar-benar mandiri lah.
Tapi rata-rata Anda backgroundnya apa? Jadi harus paham dong mengenai misalnya kualitas dan apa kira-kira.
Ini kan di sini ada marketingnya, harus paham apa yang dibutuhkan oleh hotel, restoran, catering, belum lagi kualitasnya kan biasanya.
Dan lain di samping itu kan juga harus ada volume dan sustainability.

bagaimana dengan pengelolaan

Umumnya.
Yang namanya klien itu tidak pernah menaruh order di satu supplier.
mereka taruh tiga lima supplier kan

Kita punya tim yang spesialis di masing-masing produk fresh atau produk-produk pertanian itu kita ada.
Gitu. Nah, saya backgroundnya di financial, plus di strategic management juga. Gitu.
Nah, kita punya tim yang pengalaman di retail, pengalaman di farming juga ada.
Pengalaman yang di network juga ada gitu. Nah, itu kita manfaatkan sebesar-besarnya.
Nah, kita mengedukasi, kita tahu nih prosesnya. Oke, ini produk ini sebut organik kenapa?
Nah, kita paham organik itu kriterianya apa.
Dan ada sertifikasi.
Apalagi sekarang kan konsumen mereka semakin kritis, mereka tahu ini sertifikasi dan lain sebagainya itu sangat penting bagi mereka.
Tapi kita break sebentar, Ivan dan Ben, kita akan lanjutkan pembahasan mengenai peluang dan juga tantangan industri.
Jasa teknologi keuangan atau fintech setelah yang berikut ini.
Ya, kita lanjutkan insight mengenai fintech atau financial technology.
Ada dua narasumber saya, Ivan Aris Sustiawan, pendiri TaniHub, dan Benedicto Haryono, pendiri KoinWorks.
Dua startup. Dan biasanya kalau startup itu selalu anak-anak muda dengan mimpi yang begitu besar.
Sangat inovatif dan juga risk taker ya.
Dan kalau kita lihat sekarang ini memang tren ya, tren startup gitu.
Tapi kuncinya bagaimana supaya sustainable.
Karena 1.000 startup mungkin hanya satu atau dua yang berhasil dan ini juga yang menjadi pertimbangan bagi para investor ya.
Ben, ke depannya kira-kira bagaimana supaya misalnya ada kredibilitas yang berkaitan dengan bisnis Anda?
Apalagi ini kan menyangkut jasa keuangan.
Apa kira-kira dari segi keamanan untuk memastikan orang-orang yang ikut itu ternyata orang-orang yang bonafit lah istilahnya.
Dan tidak ada penyalahgunaan dari.
Aplikasi itu sendiri.
Ini sudah dipikirkan semua atau sudah pernah ada pengalaman di mana mungkin yang menyalahgunakan?
Menyalahgunakan, mencoba sudah cukup banyak.
Tapi belum ada yang berhasil.
Fraud case itu kan yang paling pertama kita jaga adalah fraud case kalau di bidang finansial ya.
Jadi mereka mencoba mengklaim saya adalah pribadi ini atau saya punya bisnis si C.
Tapi dia bukan punyanya dia gitu kan, tapi dia klaim itu sebagai punyanya dia.
Nah, jadi yang paling pertama kita jaga adalah mengenai fraud dulu.
Nah, Anda sewaktu masukkan aplikasi, peminjam masukkan aplikasi tempat kita, sewaktu mereka udah submit.
Tapi memang itu mesin sekarang ini hanya pembantu fraud expertnya kita.
Jadi harus ada check and recheck lagi ya.
Apakah itu orang itu betul betul exist atau sesuai dengan yang dia klaim siapa dia.
Tapi dalam proses pinjam meminjam itu sendiri transaksinya.
Itu dilakukan bagaimana?
Apakah menggunakan aplikasi ini sebagai perantara untuk transaksinya atau misalnya lewat lain, transfer ATM?
Betul, memang masih harus melalui KoinWorks sebagai perantara.
Kalau nggak nantinya kan logistiknya juga tidak make sense ya.
Jadi belum ada payment gateway segala macam yang ada di embedded.
Pakai virtual account nantinya. Pakai virtual.
Jadi nanti ada virtual account dan nanti ada escrow-nya juga.
Nah, jadi escrow itu menjadi.
Suatu akun di bank di mana itu bukan uangnya kita.
Pemisahan sama sekali, itu bukan uang kita.
Itu adalah legally adalah uang-uang para penggunanya kita.
Jadi mereka akan dana masuk di situ.
Sekarang sudah berapa yang di escrow kalau saya boleh tahu?
Kita escrow nggak terlalu banyak ya.
Karena sistemnya kita kan seperti tadi saya bilang.
Jadi mereka shopping dulu, baru membayar, melakukan pelunasan, langsung kita berikan ke peminjam.
Begitu terkumpul semua.
Tapi sampai saat ini jumlah transaksi yang sudah ada melewati KoinWorks ini sudah berapa?
kita masih kecil lah
Kira-kira baru 8 M.
Ya lumayan lah.
M dan rata rata masih untuk yang UKM ya.
Bisnis bisnis yang kecil itu sendiri.
Tapi memang ya keamanan ini penting ya.
Apalagi sekarang dengan hacking dan lain sebagainya itu bagaimana?
Dari segi sisi teknologi, keamanan, infrastruktur teknologi internet di Indonesia ini, Anda melihatnya, Ivan?
Ya, kita melihat bahwa memang tantangan itu ada.
Ancaman itu pasti ada lah ya.
Karena pasti setiap orang penasaran, pengen nih ngetes nih segala macem lah.
Dan juga ada lubang-lubang yang di mana mereka bisa manfaatkan juga.
Nah, ini yang kita coba antisipasi dengan tim kita.
Tim tech kita untuk senantiasa mengupdate lah.
Mengupdate terkini mengenai security firewall dan segala macamnya gitu.
Nah, selama ini dari segi teknisnya, teknologinya, atau mungkin yang lainnya juga yang menjadi tantangan terbesar bagi TaniHub itu apa?
Atau justru dalam produknya itu sendiri?
Misalnya kualitasnya dari buah buahan atau beras yang diproduksi oleh teman teman petani.
Jadi ada dua sisi sih.
Sisi pertama memang kita mencoba bikin produk aplikasi kita tuh semudah, betul-betul mudah di tangan petani.
Khususnya. Karena mereka itu adalah test case kita gitu loh.
Kalau mereka saja sudah bisa menggunakan itu, ya kita asumsikan klien pun akan lebih mudah.
Karena kan berbeda mengenai ininya gitu loh.
Nah, sementara untuk yang terkait dengan produknya pun kita juga kejar nih.
Sebanyak mungkin untuk melengkapi.
Sekarang ini masih sedikit lah kita bilang.
Nah, kita mau kejar sampai ke tingkat di mana kita inginkan gitu loh.
Sehingga semua produk.
Itu ada checklistnya, misalnya kualitas ini harus dicapai.
Jadi setiap petani itu mereka berhak menjual produk dengan kualitas apa pun.
Jadi ibaratnya buah A, mereka bisa jual di grade A, B, C sepanjang mereka state.
Sepanjang mereka declare buah ini grade-nya B, harganya sekian.
Buah ini grade D, harganya sekian.
Karena setiap buah dan grade itu ada marketnya sendiri.
Kalau buah grade A mungkin supermarket yang premium.
Yang buah grade E mungkin adalah pedagang-pedagang yang di pasar induk segala macam.
Nah, selama ini untuk dari ladang petani itu sampai ke Horeca itu sendiri itu kerjasama dengan siapa saja?
Pasti kan distribusi dan penyaluran dari produknya itu sendiri itu Anda lakukan juga?
Atau kerjasama dengan pihak ketiga?
Kerjasama pihak ketiga simple sih.
Mereka sementara ini memilih perusahaan trucking provider sendiri gitu.
Akan mengusahakan sekedepannya bahwa kita sudah sediakan itu opsi itu.
Jadi kan mereka tidak perlu lagi cari trucking mana yang mau dipakai sama mereka.
Nah, ini sedang kita jajaki.
Karena ada beberapa pemain-pemain yang memang spesialis di logistik.
Ya, kita bisa sebutlah beberapa brand gitu ya.
Nah, kita siap untuk kolaborasi dengan mereka untuk mengantisipasi pengiriman di seluruh nasional.
Sekarang kan pemerintah juga ingin membuat Indonesia menjadi semacam hub dari e-commerce khusus Asia Tenggara ya.
Cukup ambisius ya targetnya pada 2000.
Menjadi yang terbesar lah.
Dan harusnya memang demikian.
Karena jumlah populasinya besar.
Dan juga pertumbuhan perkembangan pengguna smartphone dan teknologi gadget itu di Indonesia kan paling marak ya.
Apa kira-kira yang diperlukan khususnya Ben dalam menyiapkan regulasi yang sekarang sudah disiapkan untuk mempermudah bisnis seperti Anda ini sendiri?
Supaya jauh lebih berkembang, tapi juga dipercaya.
Karena kan kalau misalnya kita menggunakan satu aplikasi ternyata wah ini slow.
Atau ini tidak terpercaya atau tidak puas.
Ini kan bisa langsung mengancam ya keberlangsungan bisnis itu sendiri.
Kalau saya rasa sih pendekatan pemerintah khususnya dari OJK ya di bidang fintech itu sudah sangat tepat ya.
Di mana mereka selalu adalah memperhatikan perlindungan konsumen.
Itu yang paling pertama mereka pasti perhatikan ya.
Dan tapi di lain sisi mereka selalu konsultasi juga dengan para pelaku fintech juga.
Kebutuhan kita apa sih?
Apakah kebutuhan modal, kebutuhan keleluasan peraturan, itu mereka sangat akomodatif.
Tapi yang paling mereka tidak akan sacrifice itu adalah perlindungan konsumen itu.
Unsur itu yang paling utama dari sisi mereka.
Kalau dari sisi kita, dari sisi fintech pun juga kita juga sangat mementingkan unsur bahwa perlindungan konsumen ini berhasil dan bagus berjalan.
Karena kita jangan sampai apa yang terjadi di Cina itu, yang banyak ada fraudulent case terjadi di sini.
Juga.
Itu merusak nama industri secara.
Tapi berarti kan harus ada semacam registrasi atau sertifikasi yang diberikan kepada Anda.
Saat ini ada sertifikasi mungkin cap bahwa wah KoinWorks ini bonafit bisa dipercaya gitu.
Ada semacam itu atau masih dalam tahap belum lah?
Setahu saya sih mereka dalam tahap perencanaan peraturan OJK yang akan dikeluarkan semestinya sih Desember atau Januari ini ya.
Kita berharap itu juga akan keluar.
Dan dengan itu mestinya sih ada pendaftaran dan perizinannya nantinya.
Kalau dari segi infrastrukturnya itu sendiri, Ivan, dan juga apa kira-kira yang masih diperlukan ya di Indonesia ini supaya ya semuanya dari segi infrastruktur teknologinya itu sangat bisa membuat perkembangan ke depan itu jauh lebih cepat.
Ya, yang paling utama di kita itu adalah jaringan sih.
Jaringan internet ya.
Karena sekarang ini bisa dibilang jaringan internet masih fokus di perkotaan gitu loh.
Kita ngalamin sendiri kok.
Kita coba datang ke kabupaten, agak pelosok sedikit aja, wah susahnya setengah mati.
Even operator yang paling dibilang paling canggih pun nggak stabil.
Nah, ini yang menyulitkan kita sih.
Di sisi lain kita mau petani itu dia melek internet, dia bisa bertransaksi di internet.
Tapi di sisi lain infrastruktur yang disediakan oleh provider itu sangat terbatas.
Mereka masih fokus di dalam perkotaan.
Sementara pertanian ini mostly mereka ada di pedalaman. Gitu.
Nah, ini tantangannya buat kita. Iya, dan
Apakah ini tercermin dalam target yang Anda miliki khusus untuk TaniHub ini?
Tahun 2017 misalnya berapa poktan yang akan mudah diharapkan menjadi bergabung dalam TaniHub dan juga berapa jumlah horeca atau hotel, restoran dan catering ini menjadi klien?
Kita berharap sih dalam 2017 kita bisa grab sekitar kurang lebih 1000 poktan lah gitu loh.
Dan kita juga berharap juga klien kita bisa sampai di angka 25-an. Nah,
Kemarin kita ketemu sama Menteri Pertanian di acara Hari Pangan Sedunia ya.
Wah, beliau sangat antusias dan dia menjanjikan, wah nanti saya akan kasih 500 ribu poktan listnya.
Ini yang kita tunggu gitu loh.
Kalau pemerintah punya daftar itu, kasih ke kita, kita garap semua.
Ya, data ini memang penting ya.
Dan ini merupakan Tapi tidak pernah terpublish kan.
Nggak pernah ada buku khusus daftar Poktan Indonesia, nggak pernah ada.
Kapan kira kira siap untuk mencari investor?
Yang dibutuhkan supaya bisa berkembang ke tahap berikutnya?
Ya, kita sebenarnya masuk ke seed round ya.
Kita sudah approach beberapa investor gitu loh.
Kita cari sih nggak banyak sih.
Kita cuma cari di angka 5 M lah.
Kenapa? Karena beberapa M-nya itu sudah di cover sama Bukopin sebagai working capital kita gitu loh.
Jadi no worries untuk yang big amount yang.
Nah, ini yang kita cari gitu loh.
Nggak cuma sekedar taruh uang, tapi mereka juga punya portfolio yang memang mungkin punya benefit buat kita gitu loh.
Jadi kita nggak sekedar pengen uang.
jadi kita gak sekedar pengen uangnya mereka tapi kita pengen network nya mereka
Kita sudah approach beberapa dari mereka, cuman memang tahapannya butuh waktu.
Kita mesti buktikan juga ke mereka bahwa kita bisa jalan.
Ben, gimana untuk 2017?
Ya, apalagi kalau kita harapkan regulasi ini akan jauh semakin memudahkan.
Dan juga dari segi infrastruktur akan semakin membaik.
Apa kira-kira yang diharapkan oleh investor dan bagaimana mengembangkan bisnis Anda?
Mendapatkan mungkin investor baru supaya bisa berkembang ke seluruh Indonesia.
Target kita memang seperti itu di 2000.

Berapa kira-kira penggunanya yang diharapkan?
Kita berharapnya target kita minimum 50 ribu pendana yang tercapai.
Dan kita biasanya sih rasio yang kita akan idealnya kita ya, borrower to lender, jadi itu rasionya 1 banding 100.
Dan sekarang sudah mendekati sebetulnya.
Jadi sekarang berapa pinjaman yang terakhir sudah up di sistem, sudah hampir 100 pendana nih sekarang.
Jadi supaya para masing-masing ini juga cukup bisa diversifikasi dan marketplace-nya jadi liquid.
Nantinya.

Itu minimum targetnya kita. Minimum.
Ini upaya untuk memasarkannya seperti apa selama ini? Berapa effortnya untuk membuat orang itu sadar lah atau aware terhadap kehadiran?
Cukup sulit ya.
Jadi sekarang ini rata-rata orang yang baru join sebagai pendana kita ya, itu kira-kira 3 minggu baru dia baru shopping produk biasanya.
Karena mereka melihat dulu, oh ini benar nggak sih pinjaman-pinjaman yang masuk nih.
Benar nggak? Jangan-jangan ini tipu-tipu di sini atau fraud atau ada apa-apanya gitu.
Tapi makanya di platformnya kita pun transparansi sangat sangat tinggi gitu.
Silahkan cek sendiri gitu.
Dan nantinya pun sekarang udah jalan ya.
Jadi kita sudah dapat sekarang setiap 2 minggu tuh kita posting juga nih borrower stories nih.
Cerita sukses para peminjam.
Sudah mereka mengambil pinjaman kita, mereka kembangin usaha seperti apa gitu.
Baik, ini menarik sekali karena kuncinya kalau keuangan itu kepercayaan ya.
Kepercayaan kepada institusinya atau bisnis itu sendiri, tapi kepercayaan kepada dari bisnisnya itu kepada customernya.
Bahwa ini mereka genuine dan yang penting lagi kalau pinjam ya harus dibalikin.
Nah, ini ada penaltinya itu apa gitu.
Kalau ternyata non performing?
Satu memang itu.
Tapi kedua juga kita kan memang ingin memperlihatkan kepada pendana si peminjam itu.
Bahwa ini loh si peminjam yang you bantu dana, sekarang udah kayak gini loh levelnya.
Udah naik, udah upgrade, udah buka toko.
Harus ada bintang.
Ya, terima kasih banyak, menarik sekali dan good luck ya.
Sukses terhadap bisnisnya Ivan dan juga Ben ini.
Ini sebenarnya service yang sangat dibutuhkan bagi Indonesia saat ini.
Bagaimana kita bisa memberikan solusi.
Yang sebenarnya cukup mudah.
Yang diperlukan adalah smartphone, jaringan internet yang kalau bisa tidak lemot ya.
Reliable, tidak crash, tidak gampang di-hack.
Ini kan di hack itu yang diperlukan.
Keamanan ya, security itu sangat penting.
Dan semoga juga ke depan infrastruktur Indonesia akan jauh lebih bagus.
Khususnya di bidang teknologi ya memang kemudahan dan kecepatan akses layanan keuangan itu.
Merupakan salah satu manfaat yang diberikan oleh teknologi keuangan.
Kini sudah saatnya sektor finansial dan juga masyarakat.
Itu menjadi bagian dari perkembangan teknologi keuangan di Indonesia.
Nah, dibalik berbagai kemudahan yang ditawarkan, keamanan.
Nah, ini penting harus menjadi fokus dalam pengembangan teknologi.
Terutama di sektor finansial.
Di sini dukungan pemerintah terhadap teknologi keuangan itu sangat dibutuhkan.
Untuk mewujudkan inklusi keuangan serta kemandirian finansial masyarakat.
Dan juga upaya upaya seperti ini pasti akan memperbaiki ya perekonomian di Indonesia juga.
Ya, demikian Insight dan jangan lupa saksikan kembali Insight besok bersama saya Desi Anwar.
Sampai jumpa dan bye-bye.